Handuk dan kaos bekas selama ini dianggap sampah dan kebanyakan orang akan membuangnya.
Tapi di tangan seorang anak muda di Tulungagung, handuk dan kain bekas justru dimanfaatkan sebagai bahan baku untuk membuat pot hias yang unik dan artistik.
Penasaran seperti apa kerajinan unik ini? Berikut liputannya. Banyak orang tidak menyangka jika pot hias yang sepintas mirip kulit kerang ini terbuat dari bahan bekas. Sejumlah pot bunga cantik tersebut terbuat dari handuk bekas hasil kreasi Agus Effendi, warga Desa Rejosari, Kecamatan Gondang, Kabupaten Tulungagung. Ide membuat
Setelah Agus melihat di internet. Karena di Indonesia belum banyak yang buat, maka Agus pun mencoba membuat dengan memanfaatkan handuk bekas yang ada di rumahnya.
Proses pembuatan pot dari handuk bekas ini cukup sederhana.
Mulanya, kain handuk bekas atau bisa juga kain goni dan kaos yang kainnya mudah menyerap air dicelup ke dalam cairan dari semen, kalsium, dan lem.
Setelah campuran semen terserap merata, baru handuk diangkat dan dicetak dengan cara menempatkan kain.
Secara tengkurap pada ember atau cetakan tertentu.
Sambil menunggu kering, permukaan handuk dibentuk sesuai dengan model pot yang diinginkan.
Begitu kering dan kaku, pot setengah jadi diangkat dari cetakan dan diwarnai menggunakan cat.
Kenapa memilih untuk bekas ini?
Ya, mudah didapatkan.
Saja. Kerajinannya ini bisa di model apa aja?
Untuk sementara ini masih pot bunga.
Mungkin untuk ke depan cari ide lain mungkin.
Dalam seminggu dibantu satu temannya, Agus mampu membuat 5 hingga 7 pot dengan berbagai ukuran.
Pot kecil berukuran diameter 10 cm dengan tinggi 20 cm dan paling besar ukuran diameter 30 cm dengan tinggi 1 meter.
Selama ini, pot buatan Agus ini baru dipasarkan di kota Tulung Agung saja.
Untuk pot kecil dijual dengan harga Rp30.000, untuk pot sedang Rp100.000.
Untuk pot besar dihargai Rp150.000 per buah.